Dan rencana kita akan bikin latihan ini seperti ini rutin ke depannya gitu.
Saya tidak boleh dalam sekali trading itu rugi lebih dari 10% equity saya.
Kan kalau teman-teman sudah lihat berapa penerimaan yang dilakukan oleh Pak SL.
Broncos. Kota ininya, apa ibu kotanya ya. Wih, Terus satu lagi tuh dari yang runner up tuh Bisert.
Kunci ya memang di game satu sih gue setuju.
Tidak putus asa untuk berbagi energi.
Maka kita akan berhadapan dengan yang namanya tuh satu echo chamber ya.
Persiapan ini meliputi mulai proses menyiapkan bumbu hingga memasak.
Dari empat tim yang di atas sekarang kan itu doang kan.
Kasusnya adalah setelah makanan itu udah tersedia.
Kalau omset sih sejauh ini masih standar.
Jika kita bandingkan yang online sama yang offline zaman dulu gitu.
Makanya Teh Betty bilang semi permanen. Nah,
Jadi semacam apa namanya?
Sepertinya memang IHSG dibayang-bayang.
Ibu, sebetulnya saya ingin menanyakan itu masih banyak ini seperti menopause.
Jangan menghadapi macetnya Karawaci, jangan.
Kondisi saling ikat mengikat lawan ini juga sering terjadi.
Sabtunya udah main lagi di kota berikutnya.
Potensi rugi ini suatu yang memang kita tidak bisa lagi hindarkan.
Cukup dimengerti oleh Indonesia karena mirip dengan larangan ekspor minyak goreng Indonesia.
Anda melihatnya seberapa optimis revisi undang-undang pemilu akan dilakukan?
Tapi yang paling menarik adalah waktu itu dikerjakan oleh pemerintah Jepang.
Artinya kan hanya memberikan kesempatan kepada 6 partai politik untuk dapat kursi.
Kayaknya dia mau UPH tapi gagal ya mungkin.
Katuran lenggah dulu di sini sebelum kemudian tindak mirsani latihan di Jero Dalem Suryowijayan sini.
Grooming untuk nanti masuk ke
Sehingga punya layanan internet banking.
Chat lu minta alamat sama ya.
Lembab. Tapi kayaknya dari musim lalu juga.
Dan pada waktu itu militer terlibat dalam politik.
Seperti yang saya sampaikan dari awal, kan.
Dan salah satunya adalah dengan membuka peluang kepada semua anggota Menfoodie untuk daftar.
Apa gue dengerin wawancaranya Coach Toro juga di main basket.
Kami sudah berupaya baik di Pemda, di APBD daerah juga maupun di pusat, di dana alokasi khusus maupun APBN.
Ada lobby-lobby di DPR terkait dengan proses pemilihan.
Ya udah, mungkin sekian aja episode kali ini, kita sampai jumpa.
Ia pun menyiapkan diri agar bisa memenuhi persyaratan.
Karena bicara tentang barang bukti yang disoal itu kan masalah DVR kan, kemudian mengamankan barang bukti dan lain sebagainya.
Karena kostum itu kan variatif dan selera orang beda-beda ya gitu.
Kayaknya karena cedera deh kalau nggak salah ya.
Nggak terlalu bagus gitu ya. Cuma ya tadi aja Santi Aldama yang menurut gue cukup.
Jadi dengan adanya pemain asing ini.
Meski begitu, tempat ini langsung menjadi salah satu toko tekstil.
Sebagai negara tujuan ekspor kita untuk produk.
Juga memiliki misi mendaur ulang bahan-bahan bekas di sekitar kota Vancouver.
Selamat pagi, kabar luar biasa. Salam profit selalu.
Yang selalu menghadirkan produk berkualitas tinggi.
Mas Arya pernah beli pakaian bekas nggak?
Itu nggak mudah sih buat pemain yang.
Tak kalah dengan Five Overs Legend, Rebel Legend established di tahun 2000.
Kamu mendekati persoalan pemakai dari segi aspek kesehatan atau dari segi aspek pemidanaan?
Nah, itu kan hasilnya juga ngawur juga asal-asalan.
Dan pimpinan KPK waktu dalam proses pemilihan.
Jangan sampai beban kerjanya luar biasa.
Jadi kalau ngambil rookie lagi mungkin ya cukup lah satu kan yang diwajibin cuma satu gitu.
Sehingga perlu adanya upaya perbaikan untuk menghentikan siklus.
Ada waktu sehari lagi untuk.
Pada awal 2024 tercatat aliran modal asing masuk di surat berharga negara, pasar saham dan sekuritas rupiah Bank Indonesia.
Pergantian pelatih, apakah mereka bisa ngejawabnya nih? Apakah ya quote and quote bahasanya.
Bilah keris Melayu memiliki warna atau pancaran bilah dan pamor yang spesifik.
Siswa di Jombang, pihaknya telah melakukan investigasi.
Lu dipegang sama Bang Riki.
Di luar aktivitas fisik yang rutin ya.
Siapa sangka perolehan cuan ini ia dapatkan secara tidak sengaja.
Pasti sebuah yang kita sebut sebagai ekosistem digital, yaitu IDX Co-op.
Jadi merehabilitasi yang kayak gitu-gitu nih kan.
Misalkan lu masker tuh kayak turunan kan suka.
Dan dia benar-benar nunjukin di hampir setiap game dia bisa konsisten.
Atau akan menerapkan itu setelah Februari 2024 nanti. Baik. Jadi semua.
Bahkan, para perokok memiliki cara unik masing-masing untuk membuang puntung rokoknya.
Seperti saran pemerintah, stay home, work from home, dan jauhi public places. Oke. Semuanya baik-baik aja.
Prawira Harum Bandung gitu. Kalau misalnya ngelihat di sequence quarter 4 dengan tidak adanya Wayne.
Saya simpen di kulkas, nanti kalau mau makan baru dikeluarin terus diangetin.
Ke depan ini ya kita harus pikir-pikir ulang lagi.
Jadi memang tidak menutup kemungkinan apabila sekalipun ada sentimen positif dari sisi domestiknya.
Itu adalah penanganan di hilirnya.
Kalau dari Pak Tony melihatnya tantangannya apa Pak kalau untuk revitalisasi yang ada di daerah ini?
Suap yang diterima SYL dan segala macam.
Partai-partai politik yang punya kursi banyak, partai-partai yang besar.
Mereka punya seseorang pemain yang bisa jadi.
Jadi menurut saya itu sangat sangat.
Apa yang egois seperti gimana, enggak.
Perasaan saya tuh tak taruh di mobil, cuman kok saya cari-cari nggak ada, sampai bawah-bawah.
Saya jadi Menteri Kehakiman dan HAM pada waktu itu.
Satu sosok yang bisa mengatur.
Di musim depan. Mungkin siapa dulu yang mau nyebutin?
Gara-gara kakak kelas lu yang di PSKD juga itu berarti? Apa enggak?
Lalu dicelupkan ke dalam campuran tepung terigu.
Teman-teman jurnalisme data?
Antar pelatih, antar taktik gitu.
Kami akan terus menjalankan LRT ini bertambah dari hari demi hari.
Pak Ardi, kalau kasus mengenai pembobolan melalui m-banking maupun fraud seperti ini.
Sebelum saya masuk ke seputar kontroversi jalur khusus untuk road bike ini.
Gue harap dia bisa punya apa ya.
Karena secara squad.
Serta senantiasa update terhadap informasi yang ada.
Terutama buat kita yang dari keluarga muslim ya, itu kan sering kali ada apa yang haram-haram yang nggak boleh dimakan.
Impor gandum Indonesia dari India pada April 2022 ini mengalami penurunan.
Ini kami jadikan pilot project untuk terminal modern.
Saya masih di sini. Iya.
Dan perlu diingat lagi, dan perlu diingat lagi.

Bawa ombak dan terdampar di pantai.
Setelah nantinya kebaya sudah diakui oleh UNESCO sebagai warisan budaya tak benda.
Gedenya ya, si Wayne Tolbert gitu, yang seharusnya bisa dimanfaatkan oleh Prawira dan kawan.
Abraham nggak begitu impact ke Prawira, tapi kehilangan Reza sih yang masih perlu diganti.
Lokal-lokalnya Dewa sama Prawira nih.
Gadis berusia 20 tahun ini juga mendatangi satu persatu rumah warga yang menjalani isoman.
Ramadan, mau hari raya ya, mau hari raya itu ya sama aja seperti kebutuhan kita gitu.
Kita tahu suhu bumi itu terus naik, naik, naik terus.
Kemudian netizen merasa, oh ini menarik ya.
Kegiatan ini merupakan kerjasama antara CNN Indonesia dengan Departemen Hubungan Internasional Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Indonesia.
Namun kami ingin menjadi juga kepala di negara Republik Indonesia ini.
Seperti ini adalah surat ayat kursi yang diterjemahkan dalam huruf kanji bahasa Mandarin.
Di hadapan publiknya sendiri, publik Jakarta.
Tapi juga pembaruan toilet.
Yang disampaikan oleh tiga sosok yang tidak punya latar belakang ekonomi.
Kemudian bagian ketemu kebocorannya.
Gue tadi lupa sebutin di awal aja ini Satya Wacana nih.
Pemerintah mulai melonggarkan aturan pembatasan terkait pencegahan pandemi COVID-19.
Di 3 minggu ini gitu karena memang.
Padahal B sama C itu juga punya program-program bagus yang bisa dia pertimbangkan.
Publik ini memang harus dievaluasi apakah apa yang dilakukan selama ini sudah tepat gitu.
Jadi saya composer dan saya compose pakai laptop dan beberapa alat musik elektronik yang lain.
Atau mungkin pemain-pemainnya yang sedikit kurang memiliki kompetisi yang kuat.
Pemerintah ini lagi coba.
Pertanyaannya harus ditanyakan ke Pak.
Pada Pilpres 2024 mendatang. Kita percaya.
Greg kayaknya belum tune in ya ke gamenya gitu.
Nah, penafsir itu harus berdiskusi banyak.

Oh, berarti papa lu sekarang di mana posisi?
Juga juara Serie A Italia.
Tapi yang namanya TikTok itu dia menyasar hampir seluruh kalangan dan terutama kalangan menengah ke bawah.
Bisa dibilang kalau misalnya kayak Air Jordan kan thriftnya 1,2an ya.
Ada suara rekomendasi lain dari MTI, dari Pak Joko terkait dengan menjawab tantangan itu tadi, merevitalisasi program revitalisasi yang ada di daerah itu tadi.
Dan menambah beban finansial dan emosional.
Itu tetangga juga orang dari Pathuk.
Tapi at least di game lawan Pacific yang segitu ketatnya mereka udah keuji nih.
Menggantikan posisi tersebut, tapi ya harusnya ada pemain yang juga bisa diposisikan seperti itu sih. Maksudnya ya mau siapa lagi gitu kalau misalkan Rizal Fakoni.
Untuk guard asing, untuk guard seukuran S1 memang di Kesatria tuh nggak ada.
Tentang sebab musabab daripada kebakaran.
Jadi aneh kalau KPK tidak tegas dan menyebutkan sesuatu yang menurut saya masih prediksi.
Dengan apa yang Bapak sampaikan, dengan rencana dan juga planning yang Bapak sampaikan.
Itu kan untuk penguatan sistem presidensil kita. Kan.
Analisis Anda terkait dengan dampak program bansos terhadap citra.
Ini akan nyambung ke pembahasan kita nanti di episode kedua nih.
Yang ketiga, tidak segan meminta bantuan orang terdekat atau orang sekitar untuk membantu memanggil memori kita.
Apa pun bentuknya, niat apa pun yang namanya dinasti tetap tidak sehat dalam alam demokrasi.
Hindari penggunaan pakaian ketat dalam durasi yang panjang.
Itu napi baru dibuka, kemudian ngamuk-ngamuk apa itu.
Itu karena MPRS bisa bikin ketetapan-ketetapan.
Tujuannya untuk membangun nilai kedisiplinan, tanggung jawab,
Karena ya gue tau lah udah.
Rp450.000 lah kalau dikurskan.
Dan harusnya Partai Nasdem fokus ke upaya membantah aliran dana itu tidak dilakukan Nasdem dengan sengaja.
Stok yang cukup ada sebenarnya.
Cuman ada juga lawan yang susah kayak gitu.
Gue mau baca ini ternyata.
Cuma kalau lu melakukan start buruk.
Tapi tari sapu tangan kita ini itu sebagai gambaran perkenalan dari kedua mempelai.
Pokoknya saya ke mana mana aja mau, tapi asal diundang.
Dan ini yang menurut saya sih sebenarnya juga harus dilihat dari data OJK ya. Itu.
Ini tentunya banyak hal-hal positif juga yang seperti saya sampaikan.
Ya kalau untuk 4 game awal ini.
Kemudian satu backpack mamahnya.
Salah satunya adalah kalau kita lihat pemerintah di tengah lonjakan kasus.
Gue melihat ya walaupun di musim lalu dia udah bagus.
Iya, setelah gonjang ganjing tahun pertama di Bandung apa.
Selama tahun 2023, ekonomi Indonesia mengalami pertumbuhan yang positif.
Benar, dan itu bukan brand clothing. Bukan brand clothing, yang lebih ke
Ya iya atau enggaknya nanti tanya Mas Gibran, kalau saya kan mengajak.
Kalau dari gue sih mungkin dua kata aja.
Ini udah jadi apa ya, satu-satu capaian kedewasaan Reza sebagai pemain gitu.
Di poin plusnya kita bisa melihat seorang.
Jadi presiden terpilih itu mendapatkan dukungan dari
Aksi Afida pun mendapat dukungan penuh dari relawan warga bantu warga lainnya.
Ini dia leader di tim ya. Sama.
Kayaknya nggak akan masuk tiga terbawah lagi musim depan.
Terutama gitu, apalagi defense untuk big man-nya, big man foreign terutama.
Baik, itu dari inisiatif kami karena pada dasarnya menjadi beban kami melihat bahwa zaman sekarang ini kok masih ada loh bapak ibu kami yang belum bisa baca.
Beberapa juga dikasih kepercayaan sama coachnya buat jadi as a starter.
Jadi kita tinggal membuat dari Perindo.
Dia bilang kalau fokus mereka sekarang itu di defense, Bo.
Ya sekarang sudah tahu Pak Ganjar Pranowo juga maju kan begitu.
Ini buat dibawa pulang. Masih ada lagi lah yang mau saya belanjain buat anak-anak.
Apalagi mereka juga apa namanya? Kalau ngelihat Rans.
Dalam setiap apa tuh namanya kategori ya.
Punya modal 100 juta bisa beli 400 juta atau bisa beli 300 juta.
Padahal semua sudah tahu bahwa ini akan menuju ke mana dan arahnya untuk siapa.
Jadinya saya mendapatkan antrian untuk penukaran secara offline.
Dengan masuk di tim Kesatria Bengawan Solo nih, gue melihat dia ini mungkin bakal dapat kesempatan lebih dibandingkan tim sebelumnya.
Misalnya mau ke belakang, wudhu lagi.
Hari ini pun juga kita kurang lebih ya sekitar 300 itu mungkin dari masyarakat umum.
Lokal naturalisasi itu yang jadi advantage.
Ya, tempat cuci sepatu yang ya memang dia.
Ya. Kenapa main musik-musik keras malah kita diatur gitu.